Wah, nggak kerasa ya, Lebaran tinggal hitungan hari nih.
Pasti Lebaran tahun ini beda banget ya, karena kita nggak bisa silaturahmi ke rumah masing-masing dan tatap muka secara langsung.
Gimana kalau misalnya kita kirimin aja hampers ataupun bingkisan ke orang-orang terdekat?
Saya pun punya ide nih soal membungkusnya dengan teknik furoshiki.
Furoshiki sebetulnya adalah kain tradisional Jepang yang namanya terkenal sebagai teknik membungkus ramah lingkungan.
Jika tak ada kain furoshiki, Anda bisa gunakan kain apa pun asal berbentuk segi empat.
Lalu putar agar posisi ujung kain berseberangan.
Lalu siapkan wadah bingkisannya.
Kali ini saya pakai besek bambu.
Untuk isinya, selain kue kering nastar, saya pilih hand.
Sanitizer, dan masker kain.
Ya, hitung-hitung bekal tambahan amunisi menjalani new normal.
Sebagai pelengkap, siapkan kartu ucapan dan hiasan ketupat.
Untuk membungkusnya, letakkan kotak di tengah kain.
Kemudian ambil dua ujung kain dari sisi yang berseberangan, ikat simpul.
Begitu juga dengan sisi satunya lagi, hingga berbentuk seperti ini.
Nah, agar lebih rapi, saya ambil satu sisi kain terpanjang dan putar menutupi simpul, lalu selipkan.
Kalau hasil buatan sendiri, pasti akan lebih berkesan juga buat si penerima, bukan?
Yeay, jadi deh, ini dia nih hampers dengan teknik furoshiki saya.
Cantik banget kan ya?
Tinggal saya kirimkan aja deh ke teman terdekat yang sudah saya siapkan.
nah ini dia
ini dirama lingkungan
Lainnya bisa digunakan kembali, apalagi untuk yang perempuan ya.
Jangan-jangan bisa jadi taplak meja ataupun hijab dia.
Kotaknya juga bisa digunakan kembali untuk menyimpan barang di rumah masing-masing.
Dan selamat berlebaran.
Daniar Ahri, Jakarta.